Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Laode M. Syarif Minggu sore mengkonfirmasi bahwa KPK tengah menjalani kerjasama dengan FBI.
Terkait penyelidikan saksi kasus korupsi KTP elektronik Johannes Marlim yang tewas bunuh diri pada 10 Agustus lalu.
Sebelum menembak kepalanya sendiri dengan senjata api.
Sepekan sebelumnya FBI melayangkan surat penangkapan terhadap Johannes Marliem.
Yang diduga terkait posisinya sebagai Direktur Biomorph Loan LLC yang menjadi subkontraktor proyek EKTP.
FBI sudah menggeledah dua lokasi guna mencari barang bukti kejahatan yang diduga dilakukan oleh Johannes Marliem.
Salah satu lokasi yang digeledah adalah rumah Johannes Marliem yang ada di kawasan elit Beverly Grove, Los Angeles, Amerika Serikat.
Tempat ia tewas bunuh diri setelah dikepung selama 9 jam oleh pasukan SWAT LAPD.
Dalam dakwaan terpidana kasus korupsi KTP elektronik, Irman dan Sugiharto disebutkan bahwa Johannes Marliem ini
Memberikan sejumlah uang kepada pejabat.
Kemendagri agar konsorsium PNRI yang memberikan subkontrak pada Biomorph Loan Indonesia.
Johannes Marlim disebut memperoleh uang lebih dari 14,8 juta dolar Amerika Serikat.
Dari proyek KTP elektronik yang merugikan negara sebesar 2,3 triliun rupiah.
Ya, yang dicari FBI adalah bukti-bukti yang berhubungan dengan kasus Johannes Marliem di Amerika.
Plus bukti-bukti yang kira-kira bisa memperkuat penyidikan.

Ya, salah satunya ya itulah mengapa FBI tertarik untuk saling bekerja sama karena melihat profil dia.
Dengan kekayaan yang dia miliki itu agak.